Tangannya.
Ini maksudnya apa sih, Clara? Kok Boy bisa ada di sini? Karena kamu benar-benar sakit jiwa.
Pak, aku ini gak sakit jiwa, Pak.
Mana mungkin kamu tega nyakitin adik kamu sendiri?
Emangnya dia salah apa sama kamu?
Masalah dia itu banyak, Pa.
Yang terutama adalah.
Dia udah ambil Raja dari aku, Pa.
Obsesi kamu terhadap Raja.
Yang sudah berlebihan itu namanya sakit jiwa.
Sekarang tunjukin Papa di mana kamu pasang buta.
Pak, sampai kapan pun.
Clara gak akan pernah tunjukin di mana pun.
Clara di mana Putri?
Clara mau sampai Papa cari kayak gimana pun, Papa.
Putri gak akan pernah balik lagi, Pak.
Kita semua udah nyaksiin, Pak.
Kalau Putri itu udah meninggal.
Dan kita semua udah ngeliat, Pak.
Putri itu udah dikubur.
Sini kasih Mama.
Clara bantu kamar ya, Pak.
Papa harus kuat, Pa.
Ya ampun, Papa.
Maafin Clara, Pa.
Papa tega-teganya ya, Papa.
Papa tadi bilang kalau Papa sakit dan ternyata sekarang Papa sehat-sehat aja, Pak.
Papa jahat tau gak sih?
Papa harus ketemu sama Putri.
Papa harus ketemu sama Putri.
Tutup apa, Clara?
Kenapa sih, Pak? Papa ini selalu ngehalangin kebahagiaan Clara, Pak.
Sama aja sama si Pak.
Yang ada di pikiran kalian itu cuma Putri.
Kalian sama
Sama Clara, Pa.

kamu sama sama emang freund

Clara udah gak percaya lagi sama Papa. Clara udah kecewa, Pa, sama Papa. Papa itu udah pinter.
Aku

Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Sekarang Dewa udah ada di tangan aku.
Terus dia percaya sama semua kata-kata aku dan tetap mau temenan sama aku.
Kok Mama di sini ya?
Jangan-jangan Mama emang sengaja nyariin aku.
Enggak, aku harus kabur sekarang.
Pakai ketahuan lagi.
Kamu itu habis dari mana aja?
Mama cariin kamu tuh ke mana-mana.
Ternyata kamu ada di sini.
Ikut sama saya.
Kamu harus ikut mama sekarang.
Tangkap, tangkap ini, tangkap.
Kabur ke mana lagi lo?
Udah mana jalannya buntu.
Kalian berani nangkep gue bakal teriak.
Teriak sana, teriak.
Gak bakal ada yang denger.
Di sini tuh sepi.
Saya minta tolong sama mereka. Lo bilang.

Udah jadi sahabat. Jadi sahabat itu bukan orang lain lagi.
Jadi mulai sekarang.
Lo gak boleh lagi bilang kalau lo gak punya siapa-siapa.
Dewa baik banget sih.
Aku jadi makin gak enak hati.
Aku harus balas dendam.
Karena Om Lemos udah mainin aku.
Enggak apa-apa. Aku.
Gak nyangka aja kamu.
Baik banget sama aku.
Kayaknya udah aman deh.
Mereka ngejar lagi.
Yaudah gini aja.
Taruh sini aja.
Ikat tangannya.
Ini maksudnya apa sih, Clara?
Kok Boy bisa ada di sini?